Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagi Anda yang pernah datang ke kota Semarang.
Pasti kenal dong dengan jajanan tahu gimbal dan juga tahu pong.
Seperti apa kelezatan kedua kuliner khas ini?
Berikut liputan video jurnalis CNN Indonesia.
Damar Sinuko dari Kota Semarang.
Ibu kota Provinsi Jawa Tengah ini.
Kini terus mengembangkan diri sebagai kota wisata.
Beragam tempat wisata dan kuliner terus didongkrak untuk memikat wisatawan.
Salah satu jajanan yang sampai saat ini masih eksis adalah tahu gimbal.
Yang dikenal akan kelezatannya.
Ini nih salah satu kuliner legend di Kota Semarang.
Namanya Tahu Gimbal Pak Man.
Adanya di daerah Pelampitan.
Rasanya sih sudah pasti nendang.
Pengen bukti? Ikuti saya.
Sesuai namanya, tahu gimbal.
Makanan ini terdiri atas tahu dan gimbal.
Sajian ini juga dilengkapi dengan lontong, telur dadar, dan kol.
Untuk bumbunya, menggunakan sambal kacang yang ditumbuk bersama bawang, cabai,
Ditambah petis udang dan kecap.
Bagi penyuka pedas, dapat memesan tambahan cabai kepada sang penjual.
Makasih ya, Mas.
Tahu gimbal.
Ini tahu, ini gimbal.
Gimbal adalah udang yang dibalut dengan tepung.
Gimana rasanya tahu gimbal?
Satu porsi tahu gimbal komplit dijual dengan harga sekitar Rp25.000 sampai Rp30.000.
Jajanan kuliner lain yang biasa disandingkan dengan tahu gimbal.
Adalah tahu pong.
Kali ini saya mencoba mendatangi warung tahu pong di Jalan Gajah Mada.
Sekilas, tahu gimbal dan tahu pong tidak memiliki banyak perbedaan.
Karena dalam tahu pong juga dilengkapi gimbal dan telur bulat goreng.
Salah satu yang membedakan adalah jenis tahunya.
Setelah digoreng dan dimakan, baru akan terlihat dan terasa.
Bila bagian dalam tahu itu kosong atau kopong.
Selain tahu pong,
Ada pula jenis tahu emplek yang dikenal halus seperti sutra.
Ini di kiri saya adalah taupong.
Di mana tahu pong ini adalah tahu yang kopong.
Sementara di sisi kanan yang saya bawa ini adalah tahu empelek yang terkenal dengan halusnya.
Jadi dikenal dengan tahu sutra.
Tahu pong disajikan dengan bumbu kecap dan petis.
Biasanya, tahu pong disantap bersama nasi putih.
Satu porsi tahu pong gimbal telur ataupun tahu emplek gimbal telur dijual seharga Rp25.000.
Sedangkan paket komplit tahu pong emplek gimbal telur dijual seharga Rp30.000.
Bagi Anda yang suka berwisata dan pecinta kuliner yang singgah di Semarang,
Bisa memilih untuk menyantap tahu gimbal dengan bumbu kacang atau tahu pong dengan bumbu kecap. Tinggal ditambahkan cabai atap.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Saat ini makanan menjadi populer bukan hanya soal rasanya, tapi juga karena tampilannya yang menarik.
Menyadari hal itu, seorang wanita di Kanada membuat kue pie dengan visual yang sangat kreatif.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia Siang.
Kali ini saya Iqbal Kurniadi, selamat siang dan selamat makan siang.
selamat makan siang
selamat makan siang
Tokoh-tokoh Disney seperti Putri Ariel, Jasmine, dan Mulan ini adalah kreasi Jessica Clark Bojin.
Seorang ahli kue pie asal Kanada.
Mengutip dari laman CBC, sebelum tahun 2016, Jessica tidak menyangka dirinya mampu menjadi seniman kue pai.
Mulanya, ia hanya ingin memakan kue yang tidak perlu menggunakan banyak gula buatan.
Itu sebabnya ia memilih membuat kue pai.
Tidak mau hanya menyajikan pai biasa, ia pun berpikir kreatif dan mencoba hal berbeda.
Dan membuat pie menjadi semenarik mungkin, terutama dari segi visualnya.
Wanita yang juga mantan produser film ini memposting foto karyanya di media sosial.
Tak disangka banyak orang yang kagum atas kreativitasnya.
Sejumlah video pembuatan painya menjadi viral.
Bahkan semua video tutorialnya telah ditonton lebih dari 100 juta kali.